Bagi sebagian orang, Minggu pagi menjadi waktu terbaik untuk meluangkan waktu bersama keluarga dan orang-orang tercinta di ruang publik, termasuk di Yogyakarta.
Aktivitas Sunday morning atau Sunmor masih menjadi primadona warga Yogyakarta di tengah keterbatasan wilayah perkotaan.
Sudah sejak April 2021, Pasar Wiguna menjadi tujuan warga Yogyakarta untuk beraktivitas pada Minggu pagi atau Sunday morning alias Sunmor.
Pasar ini berlokasi di halaman Pendopo Agung Royal Ambarukmo di Sleman, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan diadakan dua kali dalam sebulan.
Pasar ini juga ramah untuk semua usia, mulai anak-anak, dewasa, hingga lansia.
Ada 30 gerai yang menjual berbagai jenis produk.
Mulai makanan hingga kerajinan.
Semua produk harus mengusung konsep eco culture market yang ramah lingkungan.
Terima kasih, Mas. Wah.
Nah, ini adalah salah satu yang direkomendasikan di Pasar Wiguna.
Di pasar ini mempunyai tiga konsep besar, yaitu harus bernuansa budaya, lokal, dan harus sehat.
Gram dan
Desa yang menginisiasi Pasar Wiguna melihat kebutuhan kaum urban untuk beraktivitas di ruang publik.
Namun mereka tidak ingin ruang publik hanya menjadi sekedar ruang bertemu dan berkegiatan ekonomi saja.
Pengguna ruang publik haruslah bahagia.
Memang ruang publik itu diciptakan akhirnya mereka untuk berinteraksi, tapi nggak hanya datang pulang gitu.
Ada memorable experience yang mereka nyantol gitu ya.
Akhirnya mereka mau balik ke sini lagi.
Ketika masyarakatnya bahagia dengan adanya ruang publik.
Maka kotanya akan sehat.
Kotanya akan kreatif, terus akan terjadi pola kolaboratif yang organik, bukan hanya seremonial semata gitu ya.
Salah satu pemilik gerai, Jan Firly, mengaku tidak hanya mendapat keuntungan ekonomi saja dari pasar ini.
Pertama, tempatnya strategis banget di tengah kota ya.
Jadi saya pikir di Jogja itu kan karena kalau udah weekend pasti ke mana-mana macet kan.
Jadi saya pikir kalau di sini itu orang dari mana-mana bisa nyampe gitu.
Jadi lokasi terus.
Kemudian prestis juga ada gitu.
Sementara bagi para pengunjung, Sunmor menjadi alternatif aktivitas akhir pekan dibandingkan aktivitas lain yang sudah banyak dilakukan masyarakat perkotaan.
Dulu kita kenal mungkin Sunmor yang di tengah kota, deket kampus gitu kan.
Itu juga sebenarnya salah satu tempat publik yang bikin orang keluar kan ya.
Nah, itu cukup bagus.
Cuman mungkin kemarin beberapa kali bergeser jadi ya menghilang.
Terus ada beberapa teman-teman komunitas bikin ini dan menurut aku ya salah satu pilihan juga sih buat orang yang biasa cuman ke mall mungkin.

Sesuatu yang berbeda juga.
Ahli Tata Kota Universitas Gadjah Mada Ika Putra melihat, Sunmor saat ini sudah menjadi kebutuhan orang-orang perkotaan.
Bahkan saat ini sudah merambah juga ke area suburban dan pedesaan.
Ruang publik intinya adalah tanah milik negara yang kepemilikannya juga dimiliki publik.
Meski Sunmor bisa diadakan publik atau sektor swasta,
Pemerintah seharusnya memfasilitasi.
Ruang publik itu adalah kebutuhan yang pada kota-kota itu semakin berkurang.
Sehingga tentu tidak salah karena ruang-ruang terbuka ini dimanfaatkan pada kepentingan produktivitas lahan yang lain.
Tetapi tidak boleh dilupakan.
Sehingga harus ada cara-cara kreatif di dalam membuat ruang terbuka for free.
Dinas Pertanahan dan Tata Ruang DIY mengaku bahwa
Sejumlah aktivitas interaksi publik termasuk Sunmor yang ada di berbagai tempat di Yogyakarta.
Muncul secara alamiah akibat inisiasi masyarakat.
Namun di tengah keterbatasan ruang, pemerintah akan terus berusaha ikut andil.
Kalau ruang-ruang terbuka ini tidak ada, maka akan secara organik tadi, secara natural akan semuanya akan terbangun.
Yang tidak terbangun nanti hanya jalan.
Nah, ini kan nanti akan membuat masyarakat tuh lebih stres, lebih ini karena semua udah nggak ada ruang interaksi antar masyarakat lagi.
Bertemu dengan warga kota lain di ruang publik bisa dianggap sebagai aktivitas pelepas lelah akhir pekan.
Namun sebenarnya interaksi sosial di ruang publik juga mempunyai efek psikologis yang bisa meningkatkan kualitas hidup manusia.
Ruang publik adalah hak kita.
Sebagai warga negara.
Rawan Setiawan, Daniel.
Toro, Yogyakarta.